Penting yang harus aku bicarakan sama kamu. Ini.
Rena, om balik ya.
Sehat-sehat kamu ya.
Jangan dulu, Mas, makan dulu. Nggak, kamu harus makan. Udah jam berapa?
Lagi, sekali lagi, please. Tanggung. Din, makasih ya. Sama-sama, Mas. Gak usah senyum-senyum.
Udah kamu makan sana.
Jangan sakit ya. Aku.
Katanya lagi gak enak badan ya?
Udah enak badannya sekarang?
Kalau senyum berarti udah sehat.
Rena udah mama kasih.
Seneng kalau lihat Rena udah enakan.
Kamu mandi sama suster ya.
Aduh, anak pintar.
Mau bicara sama kamu, Al.
Tentang apa, Ma?
Menurut Tante Indira.
Kalau mau adopsi anak.
Syaratnya kamu harus menikah.
Tapi itu peraturan lama kok, Ma.
Sekarang udah ada kebijakan baru.
Jadi kalau mau ngadopsi anak.
Tanpa harus menikah juga bisa.
Kamu bicara jujur kan sama

nama pantai aswani reina apa
Itu Permata Kasih.
Mama cuma pengen tahu aja.
Mama mau preparing food.
Nanti kita makan malam sama-sama ya.
Mama kayaknya nggak percaya sama gue.
Maaf Pak, mau ketemu siapa ya?
sesuatu yang penting saya bicarakan pak
Mohon maaf Pak sebelumnya, Pak.
Sebaiknya Bapak izin dulu sama Pak Bos saya.
Kalau dibolehin, saya bukain.
Mbak, mbak, mbak, mbak.
Wes gak usah, Kiki aja.
Mbak Andin duduk-duduk di sini aja.
Lo nyantai ya.
Aku juga gak ngapa-ngapain di rumah.
Aku bantuin kamu aja lah.
Gak usah, Mbak, Kiki aja.
Gak apa-apa, udah.
Udah jangan, nanti kecapean loh kamu.
Andin, aku depan rumah kamu.
Di rumahku juga lagi gak ada suami aku, Mas.
Aku gak mau ada salah paham loh.
Ada hal penting yang harus aku bicarakan sama kamu.
Ini menyangkut kebohongan Al selama.
kamu harus selesaikan kesempatan
Aku tunggu di luar.
Aku keluar sebentar.
Iya, Mbak.
aku kelar sebentar ya
Andi.
Makasih udah mau keluar.
Aku datang ke sini karena aku mau ngusir kamu kok dari rumahku.
Aku gak akan pergi sampai kamu tahu kebohongan apa yang sudah dilakukan suami kamu sama kamu.
Papa, aku udah mandi.
Udah mandi sayang.
Hmm, harum sekali.
Cantik banget sih anak papa kayak mama.
Pa, tadi ada om baik.
Iya Pak, tadi Pak Nino yang datang ke sini.
Jangan-jangan dia cari informasi ke keluarga gue kayak yang Elsa lakuin.
Aku
Mending gue cek CCTV deh.
Sebentar ya, Nak.
Ngapain Nino di rumah gue?
Kamu di sini dulu ya. Nanti papa main lagi.
Tolong jaga Rena ya, Sus.
Loh, ke mana Al?
Mama sebenarnya nggak mau curiga sama kamu.
Hari ini.
cukup ya mas
Aku udah tahu kalau ternyata.
aku gak suka mas
tolong ya kamu jangan ganggu ganggu rumah tangga aku mas
Tolong ya, kamu jangan ganggu-ganggu rumah tangga aku, Mas.
Apa kamu gak ingat?
Kamu sama Mas Al berantem di depan papa sama mama.
Tapi aku gak mau kalau kamu dibohongin terus, Andin.
Tolong jangan ganggu rumah tangga aku.
Apa pernah aku ganggu rumah tangga kamu?
Tolong jangan pernah untuk jelekin Mas Al di depan aku.
Aku gak suka.
lepas ini mbak

Kamu itu terlalu baik, Andin.
Kamu sangat percaya dengan Aldebaran.
Tapi sayangnya, Aldebaran tidak seperti itu.
Dia pasti punya maksud tidak baik dibalik semua ini.
Aku akan bantu kamu untuk cari tahu soal Aldebaran.
Aku juga akan cari tahu soal anak kamu di panti asuhan.
Nggak sabaran banget.
Mau ke mana sih cepet?
Oma mau tanya sama kamu.
Tempat Rena dulu.
Sebelum Rena diajak sama papa.
Oke, Mutiara Bunda.
Mutiara Bunda ya?
Soal panti asuhan Rena.